Lewat gang sempit yang suram, lewat kusamnya rumah-rumah petak, dan lewat tembok lapuk yang hampir roboh.
Cerita tentang kehidupan yang berat, cerita tentang harapan di tiap tahun baru.
Inilah cerita tentang Tangrem atau orang-orang dari selatan, keturunan langsung dari para pekerja Tiongkok pertama di Surabaya.
Dengan segala kesederhanaan, mereka tetap bangga menunjukkan identitas sebagai orang Tionghoa di Indonesia.
Kota terbesar kedua setelah Jakarta.
Perdagangan dan jasa menjadi urat nadi sejak kota ini lahir lebih dari 700 tahun lalu.
Dengan penduduk sebanyak lebih dari 3 juta orang di tahun 2017, 7,25% di antaranya adalah etnis atau suku bangsa Tionghoa.
Sebagaimana suku bangsa lain, pembauran sudah lama terjadi di Surabaya.
Tidak ada hunian eksklusif dengan dominasi satu etnis.
Termasuk orang-orang Tionghoa di Surabaya yang banyak mencari nafkah di sektor perdagangan.
Suasana agak berbeda ada di utara Surabaya.
Sebuah pecinan di Jalan Tambak Bayan Tengah yang lebih mirip kampung kecil padat penduduk.
Jika bukan karena beberapa mural bernuansa Tiongkok, tempat ini tidak akan tampak seperti sebuah pecinan.
Wira usaha sebagai mata pencaharian yang sering dilakukan warga Tionghoa lain tidak banyak terjadi di sini.
Nyaris semua warganya bekerja di sektor informal di luar rumah. Awalnya bangunan ini adalah
Dari Tiongkok bagian selatan, atau dalam istilah Mandarinnya dikenal dengan istilah Tangren, orang-orang dari selatan.
Struktur bangunannya masih sama seperti dengan pada saat awal bangunan ini dibangun.
Kecuali istalnya, kandang kudanya yang tentu sudah tidak ada lagi.
Yang masih ada tentu saja termasuk juga petak-petak rumah yang digunakan sebagai tempat tinggal.
Kalau kita lihat dari proses masuknya orang-orang Tionghoa di Surabaya.
Tentunya tidak bisa dilepaskan dari pengelompokan masyarakat ke dalam tiga kelas tersebut.
Yang mana memang daerah daerah pecinan itu dikelompokkan agar bisa diawasi.
Dan mereka kemudian mudah.
Untuk dikuasai, digerakkan, dan ini yang kemudian kontrol-kontrol itu yang membuat mereka kemudian pada akhirnya bertempat tinggal di sana.
Ketika di Kembang Jepun, kemudian di Tambak Bayan.
Sehingga generasi-generasi seterusnya sudah merasakan kenyamanan berada di sana.
Dan kemudian mereka beranak pinak dan meneruskan generasi di wilayah tersebut.
Ada 30 kepala keluarga atau sekitar seratusan jiwa yang tinggal di Tambak Bayan.
Mayoritas adalah keturunan Tionghoa yang sudah hidup di sini selama beberapa generasi.
Tempat tinggal juga diwariskan secara turun-temurun.
Hingga sekarang, tempat ini belum juga dinyatakan sebagai cagar budaya.
Tanpa ada perlakuan khusus dari pemerintah, rupa Tambak Bayan tetap kumuh.
Dari tahun ke tahun.
Berbagai renovasi dilakukan secara mandiri oleh warga.
Waktu renovasi juga terbilang tahun dan hanya pada sisi bangunan yang parah saja.
Maklum, seperti para kakek dan buyut mereka yang menjaga istal 2 abad lalu.
Hidup Tionghoa Tambak Bayan hari ini juga tidak terlampau banyak berubah.
Istal ini yang ditempatin yang samping-samping.
Jadi semuanya ukuran rumahnya hampir semuanya sama.
Baik yang kalau jiwanya banyak dia di tingkat di loteng.
Cuma lotengnya ke dalam, bukan loteng keluar.
Waktu zaman dulu kan banyak di sini kan yang tinggal ini bukan bayar anuan apa.
Bukan bayar sewaan dari warisan.
Orang tuanya itu tadi, jadi menimpati.
Kalaupun saya kaya ya nggak mungkin lah saya tinggal di sini.
Untuk apa kan juga apa itu dengan ukuran 4 kali 5.
Mau makan, mau tidur ya satu tempat itu aja.
Jadi kan untuk kehidupan yang disebut dengan layak aja kan sudah tidak masuk kan.

kita harus menempatkan diri
jadi kita harus menempatkan diri
Warga Tambak Bayan tentu punya pilihan untuk pindah ke tempat tinggal yang lebih nyaman.
Tapi kondisi ekonomi membuat mereka bertahan menempati tanah warisan leluhur.
Toh, semua keterbatasan ini tidak membuat para Tionghoa penghuni Tambak Bayan berkecil hati.
Tinggal di rumah petak ini justru membuat kekerabatan mereka semakin kuat.
Kesederhanaan di Tambak Bayan yang membuat pecinan ini berbeda dan unik.
Semua 3941. Semua rumah di sini alamatnya? Iya.
39 Tambak Bentengnya 39.
Jadi ada kalau ada tamu datang mau cari, tak tanyain namanya.
Siapa gitu. Kalau yang di sini rumahnya? Ya.
Ini rumah. Tapi rata.

Tambahan bangunan, tambahan luasan gitu nggak ada? Oh, nggak ada.
Anda tidur di mana?
Tidur sini.
Tidur sini ya.
Tidur di sini.
Sebenarnya.
Bujangan gini ya.
Sebagai orang Tionghoa, warga Tambak Bayan tahu betul tentang falsafah Tiongkok lama.
Manusia bijak adalah manusia yang tidak pernah lupa asal-usulnya.
Sekeras apa pun hidup yang mereka jalani, hormat pada leluhur dan patuh pada tradisi tetap mereka jalankan.
Pun sebagai warga setempat yang bukan Tionghoa.
Tradisi seperti Imlek telah jadi bagian dari hidup mereka di sini.
Seadanya dan sebisanya, mereka mematuhi tradisi dengan suka hati.
Meluluh lantakkan semua sendi kehidupan. Yang terdampak tidak melulu ekonomi.
Semua kegiatan ritual dan kepercayaan, terutama yang menimbulkan kerumunan, dibatasi.
Di Tambak Bayan, persiapan menyambut Imlek tidak seperti tahun-tahun yang lalu.
Walaupun tetap seadanya, setidaknya tahun-tahun lalu semarak sudah terasa jauh-jauh hari sebelum Imlek.
Sangat sederhana sekali, Pak, karena kan menuruti perintah harus apa itu, protokol harus dijaga.
Nggak ada kerumunan, nggak ada keramaian.
Betul sekali, kerumunan keramaian ditiadakan lah.
Tapi semangat Imleknya tetap nggak berkurang ya?
Tetap harus ada, Pak. Ini kan karena dari leluhur kita.
Leluhur kita tuh kan menyarankan pasti harus kita jagalah.
Siang itu, sejumlah warga berkumpul membuat hiasan hiasan khas Imlek.
Membuat sendiri ornamen Imlek tentu jauh lebih murah daripada membelinya.
Ornamen lain seperti lampion sudah dipasang terlebih dahulu.
Dan belasan lampion hadiah dari sebuah kelenteng 8 tahun lalu ini masih terus dipakai hingga warnanya memudar.
Ini adalah kegiatan yang rutin mereka lakukan saat menyambut setiap perayaan tradisi Tiongkok.
Tidak peduli Tionghoa atau bukan, sepanjang bertempat tinggal di Tambak Bayan, Imlek adalah hari besar bagi semuanya.
Sangat rukun, Pak, rukun sekali, paguyuban lah.
Jadi saling menghargai, saling menghormati satu sama lainnya.
Nggak ada beda antara ras suku nggak ada, Pak.
Misalnya kalau pas Imlek juga dari Jawa juga.
Ada yang ikut, ada partisipasi juga dari Jawa.
Cinanya dan semuanya rukun.
Tahun ini Imlek di Tambak Bayan tidak seramai biasanya.
Jelas tidak semeriah juga pada tahun-tahun sebelumnya.
Tetapi kawasan ini punya satu hal yang mungkin tidak dimiliki oleh pecinan lain di Surabaya.
Ini dia, mural atau lukisan dinding yang ada di semua sudut di kawasan ini.
Semuanya temanya seragam.
Tema Imlek dan juga bernuansa Tionghoa.
Dibuat oleh para seniman-seniman mural, pelukis-pelukis mural yang datang ke kampung ini untuk memberikan pelayanan pelukisan dinding secara gratis.
Para pelukis mural ini datang tiap hari.
Dimulai seminggu sebelum Imlek.
Salah satu warga mengundang mereka agar Tambak Bayan terlihat lebih berwarna.
Satu tema lukisan biasanya dibuat oleh beberapa orang dan selesai dalam waktu 3 hari.
Dengan komposisi etnis Tionghoa, Jawa, dan Madura, warga pecinan Tambak Bayan memiliki beragam agama.
Dari seratusan jiwa di sini beragama Konghucu.
Beberapa dari mereka adalah jemaat Kelenteng Bonbio di Kapasan, sekitar 2 km dari Tambak Bayan.
Meski bukan yang tertua di Surabaya, kelenteng yang dibangun sejak 1906 ini punya tempat khusus dalam sejarah.
Bonbio pernah jadi pusat berkembangnya sikap nasionalisme anti penjajahan di kalangan Tionghoa Surabaya di masa pergerakan nasional.
Salah satu pengurusnya, seorang wartawan bernama Lee Kun Hian.
Ia bahkan menjadi pelopor perlawanan terhadap Belanda dengan tulisan-tulisannya yang pro kemerdekaan.
Beberapa hari menjelang Imlek, pengurus kelenteng tengah membersihkan altar utama.
Sejumlah patung dan sinci atau papan-papan arwah dibersihkan.
Tidak cuma itu, foto besar bergambar almarhum Abdurrahman Wahid juga dibersihkan.
Mantan Presiden Republik Indonesia ini adalah satu dari dua orang yang fotonya dipajang di altar utama Bunbyo bersanding dengan patung Konghucu.
Hubungan Gus Dur dengan kelenteng ini juga dekat.
Terutama saat Gus Dur mendampingi gugatan dua jemaat Bunbio yang tidak bisa menikah secara Konghucu pada 19.
Pemasangan foto itulah sebagai tanda penghormatan paling besar yang bisa diberikan oleh jemaat Kelenteng Bonbio atas jasa Gus Dur saat menjadi presiden dengan mencabut Inpres nomor 14 tahun 1967 yang melarang agama, kepercayaan, dan adat istiadat Tiongkok.
Mulai tahun 2000, Imlek sebagai salah satu tradisi Tiongkok akhirnya dirayakan secara terbuka.
Penghormatan kita terhadap beliau yang jasanya luar biasa.
Bahkan saya berani mengatakan kalau beliau tidak ada beliau, umat Konghucu sekarang belum nggak ada seperti sekarang.
Karena setelah itu pemerintahan reformasi semuanya kan berdasarkan elektoral.
Umat Konghucu berapa sih besarnya? Tidak seberapa.
Sekian persen. Tapi ini menyangkut nasib manusia yang termarginalkan, terdiskriminasi.
Gus Dur dengan rasa kemanusiaan yang luar biasa tadi, memulihkan hak sipil tadi.
Meski begitu, butuh beberapa tahun sampai Imlek ditetapkan sebagai salah satu hari libur nasional.
Setelah Presiden Megawati memutuskannya pada tahun 2000.
Sejak itu, wacana pemulihan hak-hak sipil warga Tionghoa yang terdiskriminasi di zaman Orde Baru makin mengemuka.
Dan Presiden Megawati kala itu secara resmi mengakui Tionghoa sebagai salah satu suku bangsa di Indonesia.
Lepas waktu zuhur di Masjid Cheng Ho, Kota Surabaya.
Sejumlah jemaah salat sendiri-sendiri.
Mengejar ketertinggalan waktu zuhur mereka di masjid yang diresmikan pada 2014.
Masjid berarsitektur gaya Tiongkok ini adalah satu dari puluhan masjid bernama Cheng Ho.
Yang didirikan oleh Persatuan Tionghoa Muslim setempat.
pesan utamanya adalah keberagaman
Pesan utamanya adalah keberagaman, menunjukkan eksistensi.
Eksistensi Muslim Tionghoa sekaligus memperkenalkan Laksamana Cheng Ho.
Panglima Muslim utusan Kaisar Ming yang menjelajahi Nusantara pada awal 1400-an.
Seperti biasanya, setiap Imlek menjelang, masjid ini juga berbenah.
Lampion-lampion terpasang di sisi luar masjid sebagai tanda bahwa masjid juga menyambut Imlek.
Atraksi khas Tiongkok seperti barongsai juga pasti ditampilkan setiap menjelang Imlek.
Tapi tahun ini Imlek dirayakan sederhana saja.
Misalnya dengan doa bersama pengurus masjid.
Untuk keselamatan bangsa dan ucapan rasa syukur Tahun Baru Imlek.
Karena mayoritas, pertanyaan tadi adalah mayoritas pemeluknya itu agama Konghucu.
Jadi seakan-akan, oh ini milik agama Konghucu.
Tapi Imlek ini adalah suatu pergantian tahun.
Jadi di mana dari tahun ini menjadi dari apa musim dingin menjadi musim semi.
Di mana ada perubahan, jadi tanda awal daripada tahun.
Tahun ini menjadi suatu kegembiraan, harapan yang besar bagi kami orang Tionghoa ini untuk merayakan.
Memberikan suatu semangat bahwa tahun yang akan datang, tahun yang akan kita ikuti ini menjadi lebih baik.
Selamat dan banyak rezeki, itu maksudnya di situ.
Jadi ucapan itu mengandung suatu harapan tahun ini kita bisa melalui dengan lebih baik lagi dari tahun sebelumnya.
Jadi bukan milik agama tertentu.
Tapi milik semua masyarakat Tionghoa.
Berdasar data Persatuan Islam Tionghoa Indonesia atau PITI tahun 2016.
Di mana sekitar 400 ribu di antaranya tinggal di Surabaya.
Persatuan Islam Tionghoa dan pengurus Masjid Cheng Ho memang tidak mewajibkan jemaah dan anggotanya merayakan Imlek.
Tapi buat beberapa orang, menjadi muslim dan merayakan Imlek adalah kesatuan.
Kalau saya pribadi, Imlek itu memang tidak bisa dilupakan karena saya kelahiran papa mama saya memang orang Tionghoa.
Jadi Imlek itu masih melekat di saya.
Sampai hari ini, walaupun istri saya seorang suku Jawa, saya dari suku Tionghoa.
Istri saya kalau Imlek kan tetap mengucapkan Kiong Hee sama mama saya.
Dalam artian menghormati, menyayangi.
Imlek itu bagi saya merupakan hari yang sangat membahagiakan.
Kalau di Muslim ketemunya dengan yaitu Idul Fitri.
Di Tambak Bayan, meski Imlek dirayakan sangat sederhana, esensinya tetap terjaga.
Warga penghuni rumah-rumah petak bersiap menyambut kerabat yang datang, termasuk keluarga Wohai.
Usai Wohai dan istrinya sembahyang arwah pada leluhurnya di ruang tamu.
Menantunya, Lina Pusparini dan putrinya datang menyusuri gang sempit.
Tambak Bayan.
Selama 11 tahun Lina menikah dengan anak laki-laki Wohai.
Selama itu pula Imlek menjadi bagian dari hidup Lina.
Anak anaknya yang beragama Islam juga mengikuti Lina.
Belajar menjadikan Imlek sebagai bagian dari identitas mereka keturunan Tionghoa.
Saya muslim, cuman saya juga menghormati.
Soalnya engkongnya itu kan orang Tionghoa, jadi saya menghormati aja.
Jadi saya tahu adatnya, jadi saya menghormati.
Ikut ritualnya juga misalnya apa sembahyang?
Ritualnya enggak, cuman saya melihat aja.
Dari situ saya tahu orang Tionghoa itu gimana, adatnya itu gimana, cara sembahyangnya itu gimana.
Mungkin lebih senang gitu kan. Soalnya kalau apalagi kalau Imlek kan angpoan gitu. Oh, enak.
Jadi hari rayanya ada dua. Jadi Cina dapat angpau, hari raya Jawa juga gitu.
Tahun ini mungkin akan jadi Imlek paling biasa-biasa saja di Tambak Bayan.
Pandemi membuat semuanya hilang.
Lupakan barongsai atau anak-anak kecil yang berkunjung dari rumah ke rumah untuk mendapatkan angpau.
Semuanya dihentikan sementara guna mencegah kerumunan.
Tapi bagi Goldi dan Evelina, dua finalis Cici Koko Jawa Timur 2008.
Atau sejenis lomba duta wisata khusus.
Kalangan Tionghoa, kesunyian Imlek Tambak Bayan bukanlah penghalang.
Selain menyapa dan mengucapkan selamat Imlek pada warga, mereka menikmati suasana Tambak Bayan.
Meski terlahir sebagai Tionghoa Surabaya, baru kali ini Goldi dan Evelina mengunjungi Tambak Bayan.
Menurut mereka, dengan sejarah panjangnya, pecinan Tambak Bayan harusnya jauh terkenal dibanding sekarang.
Mungkin sih lebih karena ini sejarahnya panjang ya.
pertama kali saya sudah tahu bahwa ini adalah tempat yang sangat menarik

dan yang pastinya di sini masih asli
kental budayanya gitu

Warga Tambakbayan dan Tionghoa lain di Surabaya menunjukkan wajah Indonesia seharusnya.
Wajah kesederhanaan, keberagaman, toleran, dan patuh pada tradisi.
Karena Indonesia adalah keberagaman.
Maka Tambak Bayan mengajarkan bahwa stigma serta stereotip tidaklah pantas dilekatkan pada kelompok tertentu.
Kita bersyukur dengan adanya Tambak Bayan.
Kita sebagai masyarakat bisa terbuka pemikiran kita bahwasanya.
Orang Tionghoa itu tidak tunggal.

Ini etnik yang hampir sama dengan etnik-etnik yang lainnya.
Memiliki keberagaman dalam memeluk kepercayaan adat istiadat.
Beragam juga dalam konteks sistem mata pencaharian mereka.
Ini menunjukkan bahwasanya kita harus membuka wawasan kita.
Membuka pencerahan bahwasanya orang Tionghoa ini beragam.